Sementara itu pemerintah Rusia optimistis kerjasama ini dapat menembus 5 miliar dolar Amerika Serikat hingga akhir tahun nanti.
Duta Besar Rusia untuk Indonesia Ludmila Vorobieva Rabu siang menyampaikan meski situasi geopolitik dunia saat ini kurang stabil.
Pemimpin kedua negara optimistis nilai perdagangan kedua negara dapat mencapai 78 triliun rupiah pada akhir tahun nanti.
Vorobeva menambahkan masih banyak potensi kerjasama yang dapat dijajaki kedua negara.
Terutama dalam bidang energi nuklir dan hidro, industri perkapalan dan pesawat terbang komersial, serta teknologi informasi.
Adapun saat ini Indonesia disebut sedang terlibat negosiasi dengan Eurasian Economic Union.
Untuk menghasilkan perjanjian perdagangan bebas yang diharapkan dapat rampung.
Dalam 2 tahun. If we have this kind of agreement, it will open new opportunities for our trade to develop, because it will be not only Russia, but other Eurasian Economic Union members as well. They are Kazakhstan.
Беларусь, Armenian, Kyrgyz.